Yeay. Tepuk tangan untuk Indonesia.
2 jam jelang laga Timnas U23 melawan Timnas Irak memperebutkan posisi ketiga di Piala Asia 2000.
Rosi hadir dengan narasumber spesial.
Kali ini lupakan politik karena malam hari ini seluruh bangsa Indonesia berharap Indonesia bisa tampil di Olimpiade.
Nah, malam ini saya ditemani oleh mereka-mereka yang tentu sangat berkompeten untuk bicara soal bola.
Tepuk tangan untuk Akmal Marhali, pengamat sepak bola.
Lalu ada Ralf Scheunemann, warga negara Jerman tapi pendukung timnas Indonesia. Yes.
Saya juga harus memperkenalkan bahwa ia memiliki seorang putri bernama Claudia yang merupakan pemain timnas Putri Indonesia.
Di Piala AFF Putri tahun 2023 lalu, Claudia menjadi top skor dan pemain terbaik.
Itu karena bapaknya atau karena ibunya?
Lalu kemudian yang sangat ngetop juga, tapi yang selalu diledekin dengan Justin Hu.
Ya, tentu saja Justinus Lhaksana atau Coach Justin, pengamat sepak bola yang pernah menjadi pelatih timnas futsal Indonesia tahun 2000.
Dan yang kali ini harus tepuk tangan yang paling meriah. Saya nggak tahu.
Apakah teman-teman supporter bola di sini?
Ini adalah legend pemain timnas Budi Sudarsono.
Pemain legenda Timnas Indonesia yang pernah bermain di Piala Asia 2002, 2004 dan 2007 dengan mencetak satu gol di Piala Asia 2004 dan satu gol di Piala Asia 2000.
Tepuk tangan untuk semua yang hadir malam hari ini.
Karena kita akan bicara soal wasit dan VAR, mau tanya dulu sama Bung Budi.
Waktunya nyetak gol pakai VAR nggak?
Berarti Bung Budi beruntung nggak waktu itu nggak ada VAR?
Malam hari ini saya ingin menjadi ya.
Mengutarakan unek-unek netizen 62.
Komika Betawi David Nurbianto, pendukung Timnas.
Saya kayak mau disclaimer karena tadi di awal udah bilang pakar, pakar, pakar, saya doang yang pakir.
Jadi sebenarnya nggak perlu dikenalin Bu Rosi ya.
Tapi saya di sini membawa unek-unek netizen sih.
Karena kita masih belum bisa move on dari kekalahan Uzbekistan.
Itu nggak kurang-kurang artis-artis ikut menyerbu akun Instagramnya wasit loh.
Bukan cuma sekedar netizen kaleng-kaleng.
Sampai Kiai Yusuf Mansur juga ikutan.
Nah, saya mulai dulu dengan free kick atau possible penalty.
Saat timnas melawan Uzbekistan.
Kalau di sini sekali lagi saya ingin mengulang.
Ini sesuatu yang lazim nggak?
Dilihat dari apa ulangannya itu.
Sebenarnya ada pelanggaran sebenarnya.
Itu yang saya lihat mau penalti atau nggak penalti.
Tapi dilihat dari setelah dilihat dari VAR.
Kok dia nggak menentukan pelanggaran?
Jadi seolah tidak ada pelanggaran sama sekali kan? Iya, seolah nggak ada pelanggaran.
Kita juga bingung gitu loh.
Kan kalaupun misalnya tidak jadi penalti.
Ini bahkan membatalkan keduanya. Ya.
Saya lihat berapa kali ya.
Yang menjadi apa namanya, yang nggak diterima oleh netizen lah.
Apakah kena body itu kan setelah kena bodinya.
Nah, hal kayak gini itu terjadi setiap minggu di Liga Inggris.
Ya, sebenarnya kalau kita lihat.
Wasit Shen Yinho ini sudah berijtihad bahwa itu pelanggaran.
Di dalam kotak penalti atau di luar.
Dia berijtihad bahwa kejadian itu di luar kotak penalti.
Ada kejadian yang harus di view on review.
Bahwa tidak terjadi pelanggaran.
Nah, ketika itu kemudian ada diskusi view.
Bahwa ini bukan terjadi pelanggaran.
Tapi ini adalah murni.
Kalau mencaci maki wasit itu, karena wasit itu.
Bola diambil oleh pemain Uzbekistan.
Witan Sulaiman jatuh di tengah-tengah.
Ya, nggak sengaja ketiup nih.
jadi disini juga merasa bahwa tidak fair ya
Ya. Jadi di sini you juga merasa bahwa wasit nggak fair.
Ya? Bukan nggak fair. Bukan. Kalau saya melihat begini. Tunggu.
Fair apa enggak? Yang ini aja, yang fair yang ini aja.
Mungkin 51% nggak fair.
Oke, ya itu berarti nggak fair lah. Ya.
Oke, itu nanti Coach disimpan dulu karena.
Karena masih ada satu lagi soal.
Golnya Ferrari yang Dianulir. Anulir.
Ini kan dianulir kan karena dianggap offside.
Saya ingin memperlihatkan bagaimana netizen tetap atau penggemar sepak bola.
Melihat ini tidak offside.
Karena angle VAR yang diambil.
Foto ini tolong jangan diganti. Tuh lihat.
Kita lihat, kita ambil parameter aja.
Itu garis putih yang kotak penalti.
Garis putih di luar kotak.
Nah, di garis putih itu sangat kelihatan bahwa
Kalau kakinya Uzbek paling dekat, kita nggak offside.
Jelas kaki Sananta lebih dekat.
Dari situ aja kita sudah bisa lihat.
Tapi kalau misalnya ada yang bisa memperlihatkan dari angle yang berbeda.
Jadi ini oke, itu kan dari angle yang memang dilihat oleh wasit, Coach Justin.
Tetapi bagaimana juga kalau misalnya VAR itu diambil dari angle yang berbeda.
Karena kalau kita bicara angle-angle berbeda.
Karena mungkin VAR-nya AFC nggak begitu komplit.
Ya dari garis putih itu aja. Berarti Coach Justin
Coach Justin mengakui bahwa VAR tidak komplit.
Jadi sebenarnya bisa dibilang kalau misalnya komplit.
Tapi kan yang ditontonkan di TV yang tidak komplit.
Nggak mungkin kemudian wasit mengambil keputusan tanpa melihat.
Kejadian dari berbagai angle ya.
Yang masalahnya adalah yang bikin gaduh dan ramai itu.
Kita hanya ditayangkan beda dengan di Eropa kan.
Di Eropa dikasih garis, kemudian dikasih semua. Langsung kelihatan
Nah, ini mungkin pemegang hak siar kali kan yang.
Nggak, pas lawan Korea ditunjukkan loh.
Itu ditunjukkan ada garisnya.
Itu gue pertanyakan, kenapa nggak ada garisnya?
Baru gue bilang, oh ya ternyata bener offside.
David merasa itu offside atau enggak? Saya coba menjelaskan.
Saya coba menjelaskan soal itu dulu biar kita paham gitu kan.
Dalam VAR ini ada dua dalam kasus ini.
Yang pertama adalah interfering with play.
Nah, untuk kasus interfering with play.
Itu nanti langsung faktual review.
Jadi wasit langsung mengambil ijtihad.
Jadi harus view on review VAR yang harus dilakukan.
Kenapa? Dalam kasus ini interfering with opponent itu ada tiga.
Yang pertama adalah soal ball challenge of the ball.
Yang kedua soal preventing atau menghalangi lawan untuk mencetak gol.
Nah, untuk kasus Witan ini adalah challenge the ball.
Ada peluang yang kemudian kaki Witan, walaupun ini kuku.
Kaki Sananta, walaupun hanya kuku saja.
Ya, kalau masalah offside nggak offside, pakar udah menjelaskan ya.
Cuman kami sebagai penonton tidak dijelaskan.
Tidak terpuaskan karena tadi kekurangan angle kamera.
Tidak apa namanya dari sudut yang lain.
Karena yang dilihatkan cuma itu, makanya.
Nggak bisa dijelaskan, maksudnya nggak diedukasi.
Mungkin kalau dari segi mana.
Dari depan atau belakang atau dari belakang gawang.
Kita lihat aja dari garis kotak putih itu.
Pada waktu Arhan menendang bola.
Kak, kalau nggak salah ada fotonya. Tendangnya.
Di situ baru diberhentikan, difoto, ditunjukkan.
Bahwa kakinya Sananta lebih dekat.
Kalau di Liga Inggris kan ada garis ditunjukkan. Nah.
Dengan kemarin hanya karena tidak ada garis.
Yang di mana lawan Korea ditunjukkan.
Kenapa yang kemarin waktu lawan Korea bisa ditunjukkan, ini enggak? Nah,
AFC itu jauh dari profesional dibandingkan dengan
Dari sisinya Sananta gitu. Satu.
Yang juga dipersoalkan adalah kartu merah.
Dan pemain Uzbek juga berlari kencang.
Dan lebih kepada Rizky Ridho itu balancing.
Tentunya Bung Adi, memang ini.
Yang keempat, mistaken identity. Buat Rizky Ridho.
Kasih Coach Justin kartu merah.
Nah, itu hanya 4 itu yang kemudian bisa di call VAR.
Kakinya yang masuk ke alat vital pemain.
Hal ini kan terjadi juga dengan Sananta di
Jadi memang dia pantas, Rizky Ridho pantas. ke bagian bawah.
Ini David bisa ikut menyuarakan.
Apa yang menjadi suara penggemar bola bahwa.
Rizky Ridho tidak berusaha untuk menghindar.
Sebenarnya kalau yang dilihat seperti ini.
Karena itu dia tidak bisa menghindar.
Mau dia sebenarnya kalau seumpama dia
Tapi kalau begini ini agak susah loh.
Nariknya ini agak susah, gitu. Ya.
Dengan power dan kecepatan pemain Uzbek.
Tapi kalau dia pakai nyoncong gini.
Mungkin nggak ada pelanggaran, nggak.
Tapi karena dia pakai kaki dalam.
Kan kita kadang lihat ada pemain yang memang kasar.
Yang memang kalau bisa nyakitin.
Tapi kan VAR tidak melihat niat tidak niat.
Dia seperti ada kesengajaan ingin melukai apa enggak?
Oh, kita lihat ini intensional atau tidak.
Masuk lagi kita ke pertandingan.
Dan kita masih akan mengulas soal kontroversi.
Apakah ini awal dari malapetaka?
Kita akan menyaksikan pertandingan.
Untuk mendapatkan tiket ke Olimpiade.
Ada Bung Ahmad Marhali, pengamat sepak bola.
Mencari fakta tragedi Kanjuruhan.
Dan merupakan kakak dari mantan pelatih.
Yang pernah membawa timnas futsal Indonesia.
Meraih peringkat 2 di kejuaraan futsal.
AFF tahun 2006 dan 2000.
Salah satu pemain andalan Timnas Indonesia.
Dan menjadi bagian timnas meraih posisi ketiga.
Dengan mencetak 4 gol.
Komika Betawi yang menjadi juara stand up comedy Indonesia season 4.
Dan tentunya pendukung Timnas Indonesia.
Tadi di bagian pertama kita sudah bicara soal wasit.
Bagaimana, sudah mulai bisa menerima kenyataan bahwa wasit melakukan pekerjaannya sesuai aturan?
Tadi dibilang ada wasit lapangan, ada wasit VAR.
Sebenarnya ketidakpuasan kita nih jadi banyak pertanyaan yang salah.
Tidak berpihak ke kita nih wasit lapangan atau wasit VAR gitu.
Untuk yang kasus free kick dan kemudian possible penalti kan.
Tapi kemudian wasit VAR-nya bilang cek VAR.
Saya sih fans berat VAR.
Karena menurut saya dengan majunya teknologi.
Sepak bola itu olahraga paling konservatif.
Jadi yang lain duluan baru kita.
Jadi justru bisa dianggap ah ini malapetaka.
Yang enggak, ini membantu, cuman yang tidak membantu atau belum membantu adalah
FA Inggris memberikan kebebasan.
Contoh kalau kena tangan belum tentu hands.
Ada intensional atau tidak, pasif atau enggak.
Kalau di UCL lebih cepat kasih penalti.
Cuman namanya sepak bola dilakukan oleh manusia untuk manusia.
Tujuan VAR ada untuk meminimalisir kekurangan-kekurangan ini.
Jadi VAR itu hanya ingin memberikan datanya.
Tetap saja interpretasi data dari manuver-manuver pemain diputuskan oleh wasit di lapangan.
Nah, kalau kita misalnya masuk ke apa?
Arhan di menit ke-86 saat melawan Uzbekistan.
Nah, di sini ada pertanyaan juga, kenapa ini nggak VAR?
Jadi ketika yang menyangkut soal Uzbek.
Wasitnya tidak memberikan masukan.
Yuk lihat VAR, tapi ini dibiarin aja.
Bung Budi?
Emang 100% nggak offside emang.
Kan permasalahannya kan ketika dia nyundul bola itu setelah dia tendangan bebas tadi itu.
Karena emang nggak offset.
Akhirnya dia nggak lihat VAR, dari VAR-nya itu nggak menganjurkan untuk melihat VAR gitu.
Ke wasitnya. Emang nggak offside itu.
Lagi bola itu kan disentuh oleh kiper kita, jadi nggak mungkin nggak ada offside offside-nya.
Jadi keep off gini, wasit VAR itu bekerja selama 90 menit. Mereka cek, cek, cek.
Kalau mereka merasa tidak ada yang aneh-aneh, mereka nggak call.
Karena itulah makanya ini tidak juga di-call untuk VAR.
Tidak offside dan ini gol. Kenapa? Karena apa namanya? Itu kan tadi bola ditendang.
Kemudian habis bola ditendang, pemain semua maju.
Permasalahannya pemain Indonesia telat untuk turun.
Sehingga kemudian bola kena Ernando Ari.
Pada saat bola kena Ernando Ari udah nggak ada VAR-VARan.
Oke, kalau begitu, kalau saya misalnya ingin tolong dijawab kegusaran supporter bola yang mengatakan bahwa.
Giliran Indonesia aja VAR, VAR, VAR.
Enggak, that is not true. Giliran pemain Uzbek aja nggak pernah ada VAR. Enggak,
Gini, kita itu diuntungkan oleh VAR loh.
Gol offside Korea, VAR kita diuntungkan.
Jadi it's just not fair kalau kita bilang.
Dan saya tidak merasa kita dirugikan.
Nah, ini kan sebenarnya nggak perlu gol bunuh diri.
Dan ini setelah bola disentuh oleh Ernando, nggak ada VAR-VARan.
Jadi kita gini, kita berpikir dengan persepsi kita.
Sementara wasit berpikir dengan regulasi gitu.
Cuma bisa juga itu dibantah. Wasit juga memutuskan dengan persepsinya dia atau.
Tapi dengan regulasi yang kemudian dia miliki regulasi aja secara textbook. Berdasarkan regulasi. Itu yang dianggap bahwa
Betul, tetapi juga supporter kan boleh dong merasa bahwa persepsi atas keputusan yang diambil wasit itu sangat tidak adil dan berat kepada Uzbek. Betul, Mbak Rosi. Saya juga mengatakan gini, waktu kasus lawan Qatar.
Waktu kasus lawan Qatar, saya menganggap bahwa Rizky Ridho tidak melakukan pelanggaran. Itu persepsi saya gitu kan.
Saya bilang ini orang nggak sengaja kok gitu kan. Tapi kan wasit melihat lain lewat VAR. Yang VAR ini kan mata-mata wasit, dari dua mata wasit kemudian ada mata-matanya di mana-mana.
Kemudian di call, ini ada kejadian yang lu nggak lihat loh. Apa? Ternyata tangan Arhan mengenai wasit Qatar.
Rizky Ridho masuk ke pemain Qatar, tadinya kan kita pelanggaran buat kita.
Nah, itulah yang kemudian kita berpikir dengan persepsi, sementara wasit mengambil keputusan dengan regulasi, itu yang membedakan.
Iya, balik lagi kalau soal teknologi ya, tadi kita kalah jauh ya.
Ya kalau mau sekarang gini lah, mungkin netizen Indonesia supaya puas sama keputusan VAR gitu, kita kirim kamera sendiri aja ke sana.
Pakai kamera ETLE punya TMC Polda Metro.
Sebenarnya hatinya supporter Indonesia itu dirasakan juga. STY kan langsung juga protes kepada wasit.
Dan STY langsung datang ke wasit, sepertinya protes gitu, dan kemudian wasit di lapangan juga tanpa

Itu protes setelah pertandingan selesai atau marah, dia tidak melihat replay dan lain-lain.
Emosional dan dia merasa, but that's okay, itu hak STY.
Nggak gue permasalahkan. Cuman kita ini kan bisa menilai setelah berapa hari kemudian kita cek beberapa replay dan lain-lain.
Izinkan kemudian tetap ini merefleksikan kegusaran dan kejengkelan.
Ini akhirnya lihat tuh STY, mungkin bisa di replay lagi, dia marah. Ya.
Tapi emang wasit harus segitu galaknya pelatih Indonesia protes kemudian dikasih kartu kuning.
Ini kan menambah persepsi supporter bola kita bahwa emang wasitnya ini kayak punya Sentimen sama Indonesia. Sentimen.
Jangan kartu kuning.
Wasit yang diusir ke lapangan dari lapangan itu berkali-kali terjadi every week.
Kalau wasitnya memang menjengkelkan dan.
Oke, kalau pelatihnya emang menjengkelkan dan selalu on and on, ganggu, protes.
Ini kan STY cuma sekali dan setelah beberapa kali ada hal yang dianggap. Kan kita enggak.
Kali yang kita lihat di TV. Sebelum-sebelumnya kan kita nggak tahu dia protes berapa kali.
Enggak, saya lihat mungkin gini, mungkin netizen lihat bahwa memang kalau kita melakukan pelanggaran kok kita langsung dapat kuning.
Iya, dia protes ini karena mungkin mereka terlalu baik.
Ini nih, ini pelanggaran, udah pasti pelanggaran, tapi apakah itu kuning, itu bisa dipertanyakan.
Lalu kan kita lihat pertandingan berikut-berikut ini Arhan di India.
Tapi berikutnya wasit hanya datang hanya kasih kartu kuning saja.
Enggak, ini pada saat pelanggaran terjadi kita pegang bola, lihat, lihat.
Kita yang pegang bola jadi advantage.
Bahwa setelah itu kita hilang, ini sudah diberikan advantage.
Tapi kan advantage kalau terjadi pelanggaran kasar kan bisa kemungkinan dapat kartu merah. Berhenti.
Harusnya Harusnya itu diberikan kartu. Nah, itu. Betul. Nah, itu. sorry, Kartu kuning.
Memang dikasih kartu kuning. Dikasih kartu kuning.
Cuma masalahnya netizen juga ingin lihat ulangannya kenapa ini kok hanya kuning, kok tidak merah.
Jadi itulah yang tidak diulang kembali.
Kita tidak tahu, akhirnya kita terima-terima saja apa keputusan wasit.
Ya, tetapi dalam konteks ini Ralf sendiri merasa harusnya cukup kartu kuning atau harusnya merah?
Ini antara kuning dan merah, makanya mau lihat ulangannya tidak ditunjukkan.
Tapi kalau soal ulangannya kan itu tidak terkait sama wasit sih.
Ya kan wasit kan bisa bilang kalau memang dia merasa.
Atas melihat kan dia replay lagi pertandingan berjalan.
VAR bilang, oh ini kuning, kuning, jadi nggak perlu intervensi.
VAR atas itu hanya mengintervensi kalau ada possible red card. Kalau merah.
Makanya berarti keputusan VAR, wasit VAR itu tidak memberikan atau tidak intention untuk memberikan.
Itu yang diprotes banyak sama netizen kalau kita melakukan tidak dilakukan. Kalau
Kalau kita melakukan salah langsung VAR.
Mestinya itu kenapa nggak VAR juga untuk melihat apakah itu possible kartu merah.
Karena menurut wasit yang ada di atas itu nggak possible kartu.
Jadi kita ini menduga-duga karena Thailand wasitnya Sipikon Udom.
Jangan-jangan Thailand nggak suka nih kita lolos nih gitu.
Tapi kenapa ini tidak bisa dianggap sebagai bahwa ya ada sesuatu yang dianggap bahwa terlepas ya.
Permainan Uzbek pada malam hari itu Lebih bagus. Lebih bagus.
Tetapi kan juga kita tidak bisa menutup mata perlakuan wasit yang dianggap berat sebelah.
Yang nganggep berat sebelah itu netizen.
Coach, kalau memang harus kalah nggak apa-apa kalah.
Karena tadi hanya ada 4 hal yang boleh dikenakan VAR.
Selebihnya adalah ijtihad wasit di lapangan.
Raf, berarti tadi kan wasit tidak adil 50.
Saya tidak begitu keras seperti netizen yang mungkin
Raf ini patriotismenya dan nasionalismenya tinggi.
Sehingga kemudian orang kalau patriotisme tinggi juga nggak bisa kemudian berusaha berpikir. Kita harus realistis lah. Kalau
Lawan yang lain-lainnya bahkan penalti oke lah.
Tapi kalau dibilang kita dicurangin, mungkin wasitnya tidak bagus.
Tapi kalau dicureng kok agak berlebihan ya.
Tetapi lebih pada tidak adil.
Menang wasit dipuji, kalah wasit dicaci.
Apakah ini dianggap wajar terjadi di setiap kompetisi?
Beberapa jam dari sekarang kita akan menyaksikan timnas yang akan berlaga.
Dan semoga ini salah satu yang diharapkan bisa menjadi tiket Olimpiade.
Saya bersama Akmal Marhali, pengamat sepak bola yang pernah menjadi anggota Satgas Anti Mafia Sepak Bola tahun 2023.
Ralf Scheunemann, warga negara Jerman pendukung timnas Indonesia, fasih berbahasa Indonesia dan Jawa.
Serta memiliki putri bernama Claudia yang menjadi anggota Timnas Putri Indonesia.
Kalau nggak diucapkan nanti hoax.
Coba pamerkan dulu kefasihan bahasa Jawanya.
Eh, Jawa, Jawa, Jawa, Jawa, Jawa Timuran.

Laksana, pengamat sepak bola yang pernah membawa timnas futsal Indonesia di peringkat ketiga pada kejuaraan futsal AFF tahun 2005 dan 2010.
Budi Sudarsono, salah satu legenda sepak bola Indonesia yang sudah 46 kali bermain untuk timnas Indonesia dengan mengkoleksi 16.
Komika David Nurbianto yang bersama-sama saya dan pendukung Timnas masih belum bisa move on.
Kalau kita lihat dengan VAR, ini mungkin agak relate dengan apa yang dikatakan oleh Coach Justin.
Kita juga pernah diuntungkan dengan VAR ya.
Ini waktu itu melawan Korea Selatan nih.
Jadi waktu melawan Korea Selatan, kita juga banyak diuntungkan oleh wasit.
Coach Justin tadi mengatakan itu, makanya ingin kita.
Sebenarnya bukan diuntungkan. Bukan diuntungkan. Memang.
Regulasi yang kebetulan menguntungkan kita.
Jadi dia tidak menguntungkan kita karena kalau wasit menguntungkan artinya wasit berpihak.
Dia menjalankan aturan dan it happens that it benefit untuk Indonesia.
Sama yang paling penting itu penaltinya Justin Hubner.
Waktu penalti itu saya juga termasuk yang langsung matiin TV.
Kok Justin Hubner salah satu pemain terbaik kita loh.
Layak ditahan, cuman semua Korea, semua teriak-teriak.
Ini memang karena supporternya dan pemainnya selebrasi, itu hak wasit ya?
Pada saat kalau masuk, kipernya maju ke depan nggak ada masalah.
Wasit wajib ngecek karena tidak masuk.
Kipernya keluar lewat garis sebelum bola disentuh atau tidak.
Dan pada bola belum disentuh, lewat VAR lagi dicek.
Kalau ini bola seandainya masuk, nggak dicek VAR.
Jadi kalau ini terjadi pada kita, mungkin kita juga Marah. Marah.
Tapi karena terjadi pada Korea, akhirnya Korea juga nggak ada yang protes juga.
Karena terbiasa dengan main yang fair dan sebagainya.
Kita karena jadi Bung Budi juga ingin mengatakan memang teknologi VAR ini.
Dan bagaimana wasit menginterpretasikan VAR itu bisa jadi memang di luar atau ya bertentangan dengan ekspektasi supporter bola. Ya.
Iya. Clear tadi sudah dijelaskan oleh Coach Justin.
Dan betul tadi Bung Budi mengatakan kalau itu terjadi pada timnas Indonesia.
Kata-kata mutiara keluar semua.
Kita itu merasa karena euforianya luar biasa semua.
Kita itu merasa bahwa tim ini harus menang terus.
Mereka lupa 17 pemain itu Liga 1.
Di mana liga luarnya juga tier 2, tier 3.
Jadi tim ini tuh masih di apa ya, dalam proses untuk dibentuk.
Ini sebenarnya untuk saya ini tim mediocre.
Cuman berkat kerja keras, berkat Shin Tae-yong, berkat pemain, berkat segala-galanya.
Coach Justin ini mengatakan sudah ada progres.
Tapi kemudian kalau merasa bahwa kita berhak untuk mendapatkan semua itu juga nggak benar.
Saya mau mengutip kalimat dari Ketua PSSI Erick Thohir.
Ini setelah Qatar yang juga melihat bahwa ada keputusan-keputusan wasit yang tidak adil.
Kita PSSI akan melayangkan surat protes.
Tapi jangan sampai game ini merusak fokus kalian.
Masih ada dua game lagi dan lain sebagainya dan lain sebagainya.
Seberapa sakti surat protes ini bisa membuat hakim itu bisa kita anggap fair terhadap Indonesia?
Ya, protes ini adalah jalan terbaik yang harus dilakukan oleh PSSI.
Jadi sama kalau paslon protes ke MK ya.
Apa pun yang paling penting dari protes yang kita lakukan adalah kita mengingatkan AFC.
Bahwa VAR ini tidak kemudian menjadi sempurna.
Termasuk bagaimana wasit memimpin di lapangan.
Bagian dari hak dan itu bagus gitu kan.
Saya yang nggak setuju adalah dengan cara misalnya kita perundungan dan sebagainya kepada wasit.
Sementara kita nggak paham soal aturan.
Yang harapannya sebetulnya adalah supaya wasit itu tidak digunakan lagi.
Diprotes akhirnya ditarik gelar juaranya.
Kamu tuh jangan bikin harapan palsu.
Kalau kita kemudian menemukan ada indikasi match fixing di situ.
Itu ada kemungkinan pertandingan itu akan berubah skornya gitu kan.
Enggak dong, beda dong itu konteksnya.
Saya bilang sekalian indikasi match fixing dengan buktinya.
Karena itu bisa mengubah hasil pertandingan bisa jadi.
Pak Marji waktu saya tampil di TV bilang.
Ini ada indikasi nih kita protes sama.
Tapi kalau cuma sekedar protes tidak akan mengubah hasil pertandingan.
Tapi yang paling penting sebetulnya yaitu.
Wasitnya jangan dipasang lagi.
Itu yang nggak bisa diterima sama teman-teman kita.
Yang menjadi wasipan adalah Abdullah Dafer.
Wasitnya dari Saudi kalau nggak salah ya.
Tapi dia bukan tanpa kontroversi loh.
Yang wasit yang nanti malam akan ini.
Levelnya masih jauh di bawah wasit Eropa.
Ralf sudah tersenyum bahagia.
Karena si wasit VAR yang kemarin bolak-balik.
Sudah diturunkan jadi asisten.
Untuk wasit yang memimpin malam hari ini ya.
Siap-siap aja, kami udah tahu IG kalian.
Kami udah tahu titik koordinatnya.
Harus ke mana kalau harus misuh-misuh nanti?
Yang penting yang memastikan kita juga lolos Olimpiade.
Kita mau nyerah atau mau fight back?
Seluruh rakyat Indonesia nonton kalian.
Kasih lihat kita bangsa yang kuat.
Tadi Ketua PSSI ada di ruang ganti untuk memberikan
Jadi ketika itu mau gol Ferrari kemudian di VAR itu.
Terus kemudian batal, itu aja udah pasti.
Makanya saya ada ini nanti kalau nggak konsentrasi pasti ada kebobolan ini.
Tahu-tahu belum ngomong, nggak lama kemudian kita belum selesai ngomong, Nggak lama kemudian.
Makanya mental untuk di up lagi itu kan butuh proses yang ada waktu.
Apalagi kalau kita kalah, kalah gini, kalah, apalagi kalahnya itu menyakitkan.
Sebenarnya kita bisa menang. Waduh, itu berapa ini sudah masih terbayang-bayang.
Sebagai yang pernah main di timnas itu sesuatu yang sangat normal ya.
Kalau saya ingin juga mengulang apa yang dikatakan oleh STY waktu di press conference.
Jujur sulit bagi kami untuk laga besok, maksudnya malam nanti ya.
Apalagi fisik dan mental kami juga terkuras di laga lawan Uzbekistan.
Jadi kami fokus pada pemulihan fisik dan mental.
Dan itu akan jadi penentu bagaimana hasil pertandingan melawan Irak.
Jadi STY sendiri melihat recovery atau untuk bermain baik nanti malam.
Itu faktornya di mental. Mental.
Jadi bukan lagi soal strategi-strategi gocek sana gocek sini.
Iya. Drop itu nggak boleh ada lagi.
Ya, problemnya memang itu kalau bicara apa namanya statistik ya.
Mengawali dengan kekalahan 0-2, mengakhiri dengan kekalahan 0-2.
Pemainnya yang main di luar negeri 6, kita 6, sama semua.
Nah, ini kan partai penentuan, itu mental yang akan sangat berpengaruh di pertandingan ini.
Tapi kalau kita mental kuat, itu akan kemudian bisa mengalahkan hilangnya Rizky Ridho.
Karena itu menurut saya para pemain malam ini ya STY lah, selalu tetap yakin kita bisa menang.
Rasanya jangan sampai ada belum baru mulai pertandingan udah mulai ada wasit yang VAR, VAR, cek VAR.
Ya elah nih Far.
Tapi kalau menguntungkan kita gimana?
Jadi pemain ini untuk pertandingan terakhir ini kan terakhir ya.
Itu biasanya sebenarnya nggak butuh untuk strategi, untuk latihan sebenarnya nggak butuh. Betul.
Yang dipulihkan adalah bagaimana psikologi pemain ini.
Jadi ya dimotivasi supaya bisa bangkit bagaimana?
Kalau untuk latihan saya rasa sudah cukup lah.
Apalagi terakhir pertandingan yang sangat menentukan, yang mental kita agak sedikit ya turun.
Motivasi yang bisa membangkitkan mental.
Plus yang harus hati-hati buat kita adalah 3 dari 7 golnya Irak itu dari penalti.
Maka kita harus hati-hati juga nih di area kotak penalti.
Itu kan yang menendang Ali Jasim itu.
Gol Ali Jasim sebagai top scorer semuanya dari penalti.
Jadi ini yang harus juga diantisipasi oleh tim kita di pertandingan ini.
Tapi kalau melihat apa namanya semangat dan sebagainya, ya kita moga-moga kita bisa comeback.
Yang pasti kalau kita unggul duluan, cetak gol duluan, kita menang.
Karena itu faktanya di Piala Asia ini kan seperti itu.
Enggak, itu cocokologi.
Gue sih nggak peduli mau ketinggalan 1-0.
Saya tadi bicara di sela-sela jeda.
Saya tanya sama Coach Justin, pasti menang lawan Irak.
Awas loh kalau ada soal VAR, VAR, VAR, VAR terus kita jadi kalah. Enggak ada.
Gak ada kalau-kalau, kita menang.
Nggak perlu ke Paris, nanti aja ke Paris.
Atau kita menang gara-gara VAR malam ini?
Menang kan dalam arti bisa extra time dan lain-lain.
Gue lebih suka ketemu Irak daripada Jepang.
Dari sisi strategi permainan, mereka skill individu dan kita udah pernah bantai Yordania. Jelas, jelas kalau itu.
Lawan Uzbek kita pegang bola 3 detik aja nggak bisa. Betul.
Itu sih memang kelihatan di awal tuh emang serangan.
Kita banyak diuntungkan juga dengan gol-gol di Uzbek kalau kita mau jujur waktu itu banyak kena apa?
Jadi ya, but sekali drop is okay. Ya.
Bapak-bapak sekalian, sebelum saya menutup perjumpaan kita malam hari ini,
Saya ingin memberikan kesempatan dulu pada Ralph untuk menumpahkan unek-uneknya.
Jarang-jarang benar-benar ngupas soal bola.
Hanya karena Kamis malam itu mendebarkan soal bola.
Jadi sebagai sesama perempuan, tolong Anda katakan bahwa juga harus disiarkan secara nasional Timnas Putri kalau main. Ayo.
Karena dari pengalaman AFF tahun kemarin, saya nonton TV-nya yang kita kalahkan Kamboja 4-1 segala macam, saya lihatnya dari TV Kamboja.
Tapi dengan situasi sekarang karena kita tuan rumah, kita AFC.
Dan saya juga minta kepada penonton, karena kebetulan saya dapat informasi di Bali itu tiketnya gratis.
Tinggal masuk, tinggal mendaftarkan diri, datanglah dukung.
Nah, itu dua yang terakhir itu berat.
Kita harus mulai kalahkan Filipina dulu.
Kalau kita kalahkan Filipina.
Ya, kita hanya bisa berdoa, siapa tahu kita bisa.
Jadi malam hari ini kita juga punya pesan yang sangat kuat.
Tidak saja mengirimkan harapan untuk timnas Indonesia mendapatkan tiket Olimpiade.
Tetapi juga kita harus juga sama hebohnya.
Hai para supporter untuk Timnas Putri.
Jangan laki doang yang lu kasih support.
So far, please do your magic untuk bisa membuat Indonesia mendapatkan tiket Olimpiade.
Terima kasih sekali lagi narasumber saya malam hari ini.
Semoga betul-betul seperti apa yang diyakini oleh Coach Justin, kita menang lawan Irak.
Bung Budi, terima kasih. Akmali, terima kasih. Ralph, thank you so much. David, terima kasih.
Dan terima kasih untuk Anda semua yang menyaksikan program Rosi.
Nanti malam kita akan lihat dan mengirimkan harapan yang begitu besar untuk Timnas Indonesia.
Sampai jumpa di Kamis depan.
Tetaplah di Kompas TV, independen, terpercaya.